Kita ke dunia olahraga. Tim nasional Indonesia U23 akan menghadapi laga terakhir di grup A melawan Hong Kong di Stadion Patriot Bekasi, Jawa Barat, Senin malam setelah mengalahkan Laos dengan 3-0 Jumat lalu.
Pasukan Louis Milla akan menghadapi Hong Kong yang kini menempati posisi kedua klasemen sementara. Legenda tim nasional Ricky Yacobi berharap Evan Dimas dan kawan-kawan meraih kemenangan.
Meski sudah dipastikan lolos, sementara pengamat sepak bola Venhard Hutabarat memprediksi Hong Kong akan menyulitkan pertahanan Indonesia.
Kita akan menyaparkan saya Mahardika Utama yang ada di Stadion Patriot Bekasi.
Dika, bagaimana suasana persiapannya sudah mulai gegap gempita dan juga saya minta preview.
Sedikit dari Anda tentang pertandingan malam ini.
Selamat sore Budi, saat ini penonton di Stadion Patriot Candrabhaga sudah mulai ramai memasuki area tribun di Stadion Patriot Candrabhaga Bekasi.
Bahkan informasi yang kami terima dari bagian tiketing Inasgoc menyebutkan tiket untuk kategori B sudah ludes terjual, hanya tinggal tersisa kategori A saja dan juga VIP.
Dengan range harga atau rata-rata harga mencapai Rp350.000 sampai Rp500.000.
Itu artinya animo masyarakat terhadap pertandingan sepak bola ini sangat besar seperti di pertandingan-pertandingan sebelumnya yang mencapai 24.000 sampai 29.000 penonton yang datang ke Stadion Patriot Candrabhaga.
Dan tadi juga beberapa menit yang lalu saya mendengar tampaknya tim nasional atau bus tim nasional Indonesia sudah tiba di stadion yang membawa para pemain, pelatih dan juga ofisial yang tentunya pada pukul 7 malam nanti atau kurang dari 2 jam lagi akan bertanding melawan Hong Kong.
Dan tadi Anda bertanya.
Tentang bagaimana previewnya.
Preview pertandingan pada malam hari ini memang akan sangat menarik, meskipun tidak menentukan siapa yang akan lolos ke babak 16 besar, karena Indonesia sudah dipastikan lolos ke babak 16 besar, begitu pula dengan Hong Kong begitu.
Tetapi pertandingan malam hari ini penting karena siapa pun yang menang akan menempati posisi pertama.
Itu artinya jika menjadi juara di grup A akan melawan rival yang relatif lebih mudah dari grup C. Begitu kemungkinan Indonesia jika menang.
Akan menghadapi Uni Emirat Arab yang berada di posisi ketiga, tetapi jika kalah atau jika imbang maka Indonesia akan menghadapi Cina yang menjadi juara di grup C.
Maka dari itu komposisi pemain yang diturunkan oleh Luis Milla pada malam hari ini adalah komposisi the winning team begitu.
Atau komposisi pemain yang memenangkan pertandingan melawan China Taipei dengan skor 4-0 dan juga komposisi pemain yang memenangkan pertandingan melawan Laos pada Jumat lalu dengan skor
3-0. Itu artinya, Budi, kemenangan benar-benar diincar.
Oleh pasukan dari Luis Milla. Kemungkinan Alberto Goncalves masih akan menjadi ujung.
dan ada beberapa pemain yang harus diwaspadai oleh louis mia mengingat hongkong ini menggunakan jasa beberapa pemain naturalisasi diantaranya adalah fernando chomy dan juga jordi tares yang pernah merumput bersama dengan espanol b di liga espanol
Perjalanan Hong Kong di fase penyisihan di grup A Asian Games ini, mereka hampir bermain dengan sangat baik dan belum pernah kalah. Hanya imbang satu kali melawan Palestina. Dan ada beberapa pemain yang harus diwaspadai.

Dan gelandang Hong Kong yang bernama Tan Chun Lok yang sampai saat ini sudah mengoleksi 3 gol juga merupakan pemain yang harus diwaspadai.
Kemarin Bima Sakti, asisten pelatih dari Luis Milla, mengatakan bahwa tim Indonesia akan memperkuat lini tengah, akan memperkuat transisi dari bertahan ke menyerang.
Begitu pula sebaliknya untuk bisa memaksimalkan pertandingan malam hari ini agar Indonesia bisa menjadi juara grup A.
Terima kasih, Dika. Kita berharap Indonesia meskipun sudah lolos tapi tetap punya semangat juang karena ini akan menentukan juga di siapa lawan kita di babak selanjutnya yang juga ini sangat berbahaya.
Misalnya kalau kita mendapatkan lawan yang cukup kuat.
terima kasih sekali lagi
Mardika Utama yang melaporkan dari Bekasi.